Plus. Pokoknya kita beresin semua. Oke, kalau memang. Neng, neng, neng, neng, neng. Pagi-pagi bawa apa?
Apaan tuh? Makanan ya? Bagi dong. Kebetulan nih lagi lapar. Bagi dong atuh. Enak aja enggak. Ah, pelit banget.
Anak-anak kucing. Eh, sebentar lagi rumah lu tuh bakal
Apaan tuh rame-rame?
Laura. Nggak suka sama Daddy aja.
Laura, buka pintu, Laura.
Sekarang Daddy minta maaf aja.
Cabut perkataan Daddy tadi.
Ntar dia makin nekat, Dad.
Nggak ada itu, Mam.
Mam, Mami nggak pernah tahu kelakuan Laura di luaran.
Dia belanja sana, belanja sini, shopping sana, shopping sini.
Dia pakai kartu kredit sampai over limit, Ma.
Dia tidak menghargai uang yang kita berikan.
Kalau dia keras, saya akan lebih keras.
Mau bayar utang ya, Pi?
Pasti mau utang lagi.
Tika butuh obat.
Begitu minggu depan gaji Opi keluar.
Opi langsung bayar semua utangnya.
Opi boleh sekalian minta nasi bungkusnya nggak, Mbok?
Ya udah ambil sana 3 bungkus.
Tapi bener ya, minggu depan semuanya harus sudah lunas.
Pokoknya kita beresin semua.
Kebetulan nih lagi lapar.
Enak aja enggak.
Pelit banget, itu kan ada tiga.
Eh, ini tuh buat anak-anak.
Sebentar lagi rumah lu tuh bakal digusur.
Anak-anak bakal balik ke jalanan.
Apaan tuh rame-rame di sana?
Gue bilang juga apa?
Makan tuh nasi bungkus.
Bang.
Untuk secepatnya ninggalin tempat nih.
Jangan sok suci jadi guru di sini.
Karena abang lo, anak buah gue jadi males kerja.
Maunya sekolah melulu.
Sekolahin tuh nggak bakal dapet duit.
Eh, udah kebanyakan orang-orang pintar.
Lu jangan bikin anak-anak tambah pintar.
Kayak pejabat-pejabat kita tuh.
Eh, gua kasih waktu seminggu ya.
Lu sama abang lu minggir dari sini.
Terus balikin anak-anak gembel itu kepada kita.
pokoknya ga akan pergi kita semua
Kamu kenapa, Pi?
Mereka malakin aku.
Untungnya aku bisa kabur dan nyelamatin Nasi sama obat ini.
Preman kurang ajar.
Ah, udahlah.
Mendingan kakak kasih obat ini sama nasi ini ke Tika ya.
Kakak percaya deh sama Opi.
Opi bisa jaga diri.
Seandainya ayah sama ibu masih hidup.
Mereka pasti akan ngebahagiain kamu.
Kakak juga pasti akan dimanjain kok sama ayah sama ibu.
Dan mereka juga pasti akan ngebahagiain kakak.
Kita udah gak punya siapa-siapa.
Kita harus hidup dengan jerih payah kita.
Kita harus bersyukur karena kita masih punya tempat untuk tinggal.
Daripada kita harus tinggal di kolong jembatan.
Thank you.
Jam berapa?
Opan, Surti, Pak.
Oi, apa Surti, Mbak? Ih, gimana sih jam segini belum bersihin kamar aku?
Repot tau gak?
Emang di sini aku semua yang ngerjain.
Ew, kotor banget.
Ih, pasukan bersihin.
Kok jam segini baru bangun sih?
Terlambat nanti ke sekolah.
Daddy kok tanya aku sih?
Tanya pembantu dong.
Jam segini aku belum dibangunin.
Kamar aku belum diberesin.
Terus yang aku perluin belum dikasihin.
Udah pecat aja deh.
Main pecatin semua orang di rumah ini.
Heh, kamu tuh harus belajar mandiri.
Lakukan apa yang bisa kamu lakukan sendiri.
Daddy itu kenapa sih?
Aku tahu, Daddy tuh marah.
Gara-gara mobil. Tapi nggak usah gitu dong sama aku.
Daddy nggak main-main ya.
Kamu harus berubah.
Daddy baru tahu ya kejadian semalam kamu itu sudah tidak bisa dibilangin.
Kalau kamu begini terus,
Daddy nggak bisa janji apa-apa sama kamu loh.
Asal kamu tahu ya.
Kalau kamu banting barang, kamu ganti sendiri.
Kamu pikir ini barang-barang kamu yang beli?
Ini semua Daddy yang beli.
Sekarang kamu pergi mandi, terus kemudian kamu sekolah.
Tidak ada itu naik mobil.

Gak bisa ditawar-tawar itu.
Ah!
Mereka pikir aku lalet apa?
Sampai jumpa.